Satuan Kerja Khusus Migas, SKK Migas, menggandeng Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG.
Untuk penyediaan data meteorologi dan klimatologi.
Hal ini untuk mendukung kegiatan industri hulu migas yang lebih aman, efisien, dan tepat waktu.
Satuan Kerja Khusus SKK Migas menggandeng Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG.
Untuk penyediaan data meteorologi dan klimatologi.
Hal ini terkait banyak data layanan jasa BMKG yang dapat dimanfaatkan oleh SKK Migas.
Dan kontraktor kontrak kerjasama KKKS.
Terutama untuk mendukung kegiatan lifting atau produksi dan juga pengeboran khususnya proyek lepas pantai.
Kegiatan yang bisa dilakukan antara lain observasi cuaca seperti intensitas curah hujan.
Kecepatan arah angin, dan arus bawah air laut.
Yang lainnya adalah sistem pemeringatan tumpahan minyak.
Bahaya asap kebakaran hutan hingga data geofisika seperti informasi.
Kegempaan dan potensi tsunami.
Sebaliknya, BMKG bisa memanfaatkan fasilitas migas yang berada di lepas pantai.
Untuk menempatkan sensor sehingga tingkat akurasi data cuaca lebih akurat.
Informasi ini untuk kita jadi tahu cuaca seperti apa, terus kita bersiap-siap.
Tidak berarti terus angin badainya hilang, enggak.
Jadi kalau di Cepu kemarin kan lifting tertunda beberapa hari.
Ya karena anginnya kencang, jadi kita nggak bisa menghilangkan angin.
Tapi tadi kalau merujuk ke Pak Andi kan 3 hari sebelumnya kita sudah memprediksi.
Nah, mungkin nanti yang dilakukan adalah mengatur schedule liftingnya.
Setelah nota kesepahaman SKK Migas sebagai dasar ditandatangani.
Sebanyak 10 kontraktor KKS langsung menggandeng BMKG.
Dua di antaranya Husky Sinok Madura Limited dan Inai.
Sisanya menyusul ExxonMobil dan Petronas.
Dari segi biaya akan diatur dalam perjanjian kerjasama antar keduanya.
Yang masuk.
Sebagai pendapatan negara bukan pajak.
Itu kan ada aturannya yang disebut pendapatan negara bukan pajak.
Karena kami tidak boleh menerima istilahnya apa namanya.
Biaya yang tidak terkait dengan pendapatan negara bukan pajak.
PNBP, biasanya PNBP.
Jadi untuk recovery saja.
Berapa lama, Pak? Per tahun atau per semester, Pak?
Kalau kita.
Tergantung dari kontaknya saja.
Jadi tapi harga satu.
Informasi yang sudah.
Itu sudah ada aturannya.
Sebagai sesama lembaga pemerintah,
Ke depannya tidak ada lagi kontrak kerja dengan pihak lain.
Terkait pelayanan jasa meteorologi, klimatologi, dan geofisika.
Kerjasama ini diharapkan dapat meningkatkan kualitas pelaksanaan tugas.
Dan fungsi SKK Migas, kontraktor KKS, dan BMKG.
Desi Aritonang, Jakarta.